Selain Presiden Joko Widodo, sejumlah anggota Kabinet Indonesia Kerja juga datang melayat ke kediaman almarhum Gus Solah.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi hingga Menteri Agama Fahrurrazi mengaku punya kenangan tersendiri terhadap sosok almarhum yang juga adik kandung Presiden RI keempat, almarhum Gus Dur.
Saya melihat bahwa Pak Salahuddin Wahid sangat mewarnai kehidupan kita berbangsa, keragaman, memberikan suatu petuah-petuah ya, bahwa kita hidup berbangsa harus menjalin satu keragaman.
Keluarga Wahid adalah satu keluarga yang sangat membanggakan dan semoga arwah almarhum mendapat tempat di sisi Allah Ta'ala.
Kita kehilangan tokoh nasional, tokoh Islam, tokoh bangsa yang sangat penting. Kita merasa kehilangan. Semoga arwah beliau diterima di sisi Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sebaik-baiknya. Kita kehilangan seorang tokoh nasional, tokoh agama yang luar biasa. Saya tidak bilang hanya tokoh agama Islam, tapi beliau
Semua agama, orangnya rendah hati, bicara menyejukkan, tidak pernah menyakiti orang gitu ya. Saya kira semua warga negara Indonesia pasti kehilangan beliau gitu.